Jalan Raya Bambu Apus, Jakarta Timur diganti namanya menjadi Jalan Mpok Nori.
Mpok Nori merupakan ikon komedi dan seniman asal Betawi yang lahir di tahun
Nah, selain jalan ini ada sejumlah jalan lainnya di DKI Jakarta yang namanya diubah atau diganti menjadi nama-nama tokoh asal Betawi.
Selain Jalan Ponori, ada Jalan Haji Darip, ada Jalan Entong Gendut, dan masih banyak jalan lainnya.
Menurut pemerintah Provinsi DKI Jakarta, perubahan nama-nama jalan ini merupakan keinginan untuk menghormati para tokoh Betawi selama kehidupan mereka.
Total ada 23 nama jalan di ibu kota yang diganti dengan nama tokoh-tokoh asal Betawi.
Pemprov DKI telah meresmikan pergantian nama jalan pada Senin 20 Juni.
2022. Begitu banyak pribadi-pribadi yang hidupnya mereka berikan untuk kemajuan, untuk kesejahteraan, untuk keadilan.
Dari mulai bidang keagamaan, sampai bidang kesenian, sampai bidang bela bangsa melawan kolonialisme.
Kita berharap generasi sekarang pada saat melihat nama sebuah jalan, maka mereka terinspirasi.
Mereka belajar tentang.
Sejarah hidupnya dan mereka bisa mengambil pelajarannya untuk menjadi inspirasi.
Namun, belum semua warga setempat mengetahui perubahan nama jalan.
Ya kalau perasaan saya emang nggak ada masalah nama itu, tapi kan harusnya dikasih tahu warga atau masyarakat yang tinggal di sini.
Jadi kalau suatu ada orang atau ada dari mana atau teman atau saudara yang mengirim apa alamat, harusnya kan alamatnya alamat baru kan gitu.
Biar nggak salah alamat.
Sepanjang jalan ini tuh mestinya sudah diganti nama menjadi Jalan Ponori.
Tapi begitu saya lihat di map tulisannya masih Jalan Bambu Apus Raya.
Dan seharusnya sepanjang jalan ini pelang-pelangnya sudah diganti, namun jika Anda bisa melihat di belakang saya masih ada pelang lama yang belum diturunkan.
Dan ketika saya melihat suasana sekitar, ada toko, ada restoran, alamatnya juga belum berubah.
Masih Jalan Raya Bambu Apus.
Pemprov DKI mengatakan masyarakat tidak perlu khawatir muncul kerumitan administrasi data akibat perubahan nama jalan.
Menurut Gubernur Anies, pihaknya telah berkoordinasi dengan kepolisian serta Badan Pertahanan Nasional dan masyarakat bisa mengubah alamat secara bertahap.